Selamat siang, Anda kembali menyaksikan Gomudik CNN Indonesia bersama saya Reinhard Sirait.
Salah satu tujuan pulang kampung dan juga yang menjadi lintasan arus mudik adalah Yogyakarta.
Dan diperkirakan akan banyak orang yang akan datang ke Yogyakarta dalam beberapa hari ke depan.
Kita akan tanyakan langsung ke Teguh Supriyadi yang sudah berada di Yogyakarta saat ini.
Teguh, dari pantauan Anda bagaimana kesiapan Yogyakarta untuk menyambut arus mudik?
Baik warga Jogja ataupun pendatang yang akan datang ke Yogyakarta dalam rangkaian arus mudik tahun ini.
Baik, Reinhard, seminggu menjelang Hari Raya Lebaran.
Pemerintah Daerah Istimewa Yogyakarta terus melakukan pembenahan di berbagai tempat yang menjadi landmark.
Sekaligus menjadi tujuan wisata.
Dan di tempat saya berdiri ini merupakan di Jalan Malioboro.
Di mana di sebelah kanan saya sebelumnya merupakan tempat parkir sepeda motor.
Yang kebetulan dilakukan regulasi oleh pemerintah kota.
Dan sekarang tidak diperbolehkan lagi untuk menjadi tempat parkir.
Dan bisa dipastikan pada hari Lebaran nanti dan pada libur Lebaran nanti.
Bisa dimanfaatkan oleh para wisatawan sebagai jalur pedestrian.
Sehingga jalur di sebelah kiri saya yang merupakan Jalan Malioboro akan menjadi lancar.
Selain di kawasan Malioboro, pembenahan juga dilakukan di Tugu Pal Putih atau di The White Pal.
Yang dibangun pada masa pemerintahan Hamengkubuwono.
Buwono yang ketujuh. Di sana tugu yang menjadi landmark kota Jogja ini.
Kemudian sudah dilakukan pengecatan ulang sehingga terlihat rapi dan bersih.
Jadi sudah ada pembenahan di sana.
Tapi kalau kita bicara mengenai arus mudik,
Dari pantauan Anda di Yogyakarta,
Apakah sudah mulai terlihat adanya lonjakan penumpang arus mudik?
Di bandara misalnya ataupun di stasiun di Kota Yogyakarta?
Ya, Reinhard, hingga hari Jumat ini belum terjadi lonjakan jumlah penumpang.
Yang cukup berarti baik itu dari Jakarta maupun dari kota-kota besar lainnya.
Karena diperkirakan lonjakan jumlah penumpang ini justru akan terjadi.
Pada hari Sabtu dan Minggu besok.
Diperkirakan ratusan bahkan ribuan penumpang dari berbagai kota besar yang ada di Indonesia.
Akan menuju Yogyakarta, baik itu mereka penduduk asli Jogja yang merantau.
Maupun para wisatawan yang akan berlibur di Daerah Istimewa Yogyakarta.
baik terima kasih teguh supriyadi langsung dari yogyakarta dan yogyakarta yang merantau dan para wisatawan yang akan berlibur di daerah istimewa yogyakarta renhat